Dokter kejiwaan kembali memeriksa Tarsum, pelaku pembunuhan dan mutilasi terhadap istrinya di
Ciamis, Jawa Barat. Dari hasil pemeriksaan, pelaku harus dirujuk ke Rumah Sakit Jiwa Cisarua, Bandung.
Pelaku Tarsum harus menjalani observasi selama 14 hari di Rumah Sakit Jiwa Cisarua milik pemerintah.
Provinsi yang berada di Kabupaten Bandung Barat. Hal ini disebabkan pelaku mengalami depresi berat.
Pemeriksaan lanjutan oleh dokter spesialis ahli kejiwaan dari Rumah Sakit Umum Daerah Ciamis ini.
Dilakukan di ruang tahanan khusus Mapolres Ciamis, Jawa Barat kemarin. Pemeriksaan berlangsung selama 3
Menit. Saat pemeriksaan, pelaku sangat kooperatif dan dalam kondisi tenang.
Untuk menjawab pertanyaan. Bahwa tetap.
Untuk pelaku akan dirujuk ke rumah sakit jiwa untuk.
Dilakukan observasi lebih lanjut supaya nanti menentukan layak dan tidaknya untuk dilakukan.
Proses selanjutnya. Misalnya untuk kata dokter kejiwaan, yaitu perlu diobservasi karena mengalami.
Makanya karena untuk berat ininya belum bisa dipastikan karena nanti ada surat.
Rujukannya yang harus disampaikan ke psikiater yang di Rumah Sakit Jiwa di Cisarua.